Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen.
Di Indonesia Aja.
Setibanya di desa wisata Tinala,
Saya disambut dengan cuaca sejuk.
Dan sambutan hangat dari warga setempat.
Saya juga mendapatkan kesempatan.
Menyaksikan tarian sambutan.
Beksan Parisuko.
Di tengah ladang sawah yang membentang.
Pengunjung yang tiba.
Tentu harus menerapkan protokol kesehatan.
Untuk menjamin keamanan dan kenyamanan bersama. Itu ada.
Di tengah desa terdapat bangunan Joglo Dewi Tinala.
Yang sudah berusia ratusan tahun.
Kini, bangunan dimanfaatkan sebagai pusat kegiatan di Desa Tinala.
Kehidupan di Desa Tinala dipenuhi dengan pesona pemandangan lembah hijau.
Yang berpadu dengan budaya lokal.
Saya pun tidak sabar untuk berkeliling dan mengenali Desa Tinalah lebih dalam.
desa tinala di kabupaten tinala
Di Kabupaten Kulon Progo, tak jauh dari kota Yogyakarta.
Jaraknya sekitar 24 km.
Dan memakan waktu tempuh 50 menit.
Dari pusat kota Yogyakarta.
Atau sekitar 30 menit dari Candi Borobudur.
Pesona alam Desa Tinalah yang terbaik.
Dapat dinikmati di pagi hari.
Saat matahari terbit.
Tepatnya di Puncak Leco.
Saya baru saja melihat matahari terbit.
Di Puncak Leco.
Perjalanan menuju lokasi memang membutuhkan sedikit perjuangan.
Karena wisatawan harus melakukan trekking.
Dengan medan yang menanjak.
Tapi tidak perlu khawatir.
Karena di bawah sudah ada jasa ojek.
Yang siap membawa Anda ke puncak.
Dengan harga Rp30.000 termasuk tiket masuk.
Suasana di Puncak Kleco sangat asri.
Saya melihat hijaunya bukit-bukit.
Bahkan saya melihat aliran Sungai Tinalah.
Tapi cuaca cukup sejuk di pagi hari.
Jadi jangan lupa untuk bawa jaket.
Desa Tinala memiliki beragam aktivitas wisata yang beragam.
Salah satunya Jeep Adventure.
Yang bisa memacu adrenalin.
Ini merupakan cara terbaik.
Untuk berkeliling dan memanjakan mata.
Dengan panorama bukit yang mempesona.
Di kawasan Desa Tinala.
Desa wisata Tinala yang berkonsep penyatuan alam.
Dengan nilai-nilai budaya.
Yang menawarkan beragam aktivitas edukasi wisata.
Anda bisa berkunjung ke Goa Sriti.
Sebuah lokasi bersejarah.
Yang pernah menjadi tempat persembunyian.
Hari mulai gelap.
Malam ini saya akan berkemah di area camping ground.
Yang luas dan dikelilingi oleh
Salah satu aktivitas yang paling populer.
Di Desa Wisata Tinala.
Adalah berkemah atau camping.
Jadi wisatawan yang memilih untuk berkemah.
Akan disediakan dengan sebuah tenda.
Dan juga matras.
Selain dari itu, area berkemah.
Atau camping ground terawat dengan baik.
Dan berlokasi di samping sawah yang membentang luas.
Di sini juga minim polusi udara.
Minim polusi cahaya.
Sehingga wisatawan yang berkunjung.
Bisa menikmati suasana alam sepuas-puasnya.
Wisatawan juga bisa menginap.
Di homestay yang menerapkan protokol kesehatan ketat.
Dengan kisaran harga Rp250.000 per malam.
Kurang lengkap rasanya.
Mengunjungi Desa Tinalah.
Di Desa Tinala,
Kuliner menjadi daya penggerak terbesar.
Wisatawan bisa menikmati.
Yang disajikan oleh warga setempat.
Seperti Wingko Tinala dan Kasabi.
Desa Wisata Tinala sudah hampir habis.
Tapi sebelum saya pulang,
Saya ingin belanja oleh-oleh terlebih dahulu.
Jadi di sini wisatawan bisa menemukan beragam souvenir.
Lalu juga ada topi dan piring.
Terbuat dari janur atau daun kelapa.
Selain dari itu juga ada souvenir kuliner.
Seperti Wingko Tinala.
Dan semua souvenir ini dibuat oleh UMKM lokal.
Dan bisa dipesan atau dibeli.
Selamat pagi, Bu.
Ini harganya berapa, Bu?
Satu.
Keberadaan Desa Wisata Tinala.
Tentu tidak terlepas dari adanya.
Para pelaku UMKM.
Mereka mendapat banyak manfaat.
Dari keberadaan desa wisata ini.
Saat berkunjung ke sini,
Jangan lupa beli kreatif lokal.
Untuk mendukung ekonomi warga.
Sekaligus bangga buatan Indonesia.
Desa Wisata Tinala telah terpilih.
Menjadi salah satu desa yang masuk.
Besar Anugerah Desa Wisata Indonesia.
Banyak sekali kolaborasi.
Dan hal-hal yang dilakukan.
Untuk di masa
Kegiatan desa wisata.
Tentu banyak pendampingan ya.
Desa wisata di Kalurahan Purwoharjo.
Desa wisata Tinalah ini menjadi ruang.
Untuk masyarakat ya berkarya.
Dengan potensinya masing-masing.
Jadi SDM di desa.
Sesuai apa yang dimiliki.
Jadi ini menjadi ruang masyarakat.
Jadi masyarakat yang bertani.
Dengan adanya desa wisata.
Keahliannya bisa menjadi pemandu.
Kemudian masyarakat yang mempunyai.
Keahlian di kerajinan.
Dan tentu masyarakat yang ada rumah.
Itu dijadikan homestay.
Bagaimana nanti wisatawan bisa tinggal di desa.
Berinteraksi bersama masyarakat.
Dan ini adalah bukti bagaimana.
Adanya nilai tambah ekonomi.
Untuk masyarakat di desa.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno mendorong Desa Tinalah.
Untuk mengoptimalkan segala potensi.
Wisata alam dan budayanya.
Sebagai upaya untuk bangkit.
Di tengah pandemi COVID.
Sungguh indah Bukit Ilalang.
Desa wisata Tinalah kini semakin berkembang.
Sejahtera masyarakat lekas tercapai.
Desa Tinala siap menyokong kebangkitan pariwisata.
Menyapa Desa Tinala.
Untuk menemukan sensasi wisata terbaik.
Hanya di Indonesia aja.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen.
Di Indonesia Aja.